Ternyata benar, dia mengenali jurusku.
Aku tidak mau mengambil risiko.
Lebih baik dia aku habisi sekalian agar tidak merepotkan.
Apa yang dilakukan Nyai Rantika?
Kenapa dia mengikuti Pawitra hingga kemari?
Gawat, bisa-bisa dia mengacaukan seluruh rencanaku.
Aku harus menjauhkannya dari Pawitra.
Sebenarnya, apa yang sedang Pawitra lakukan di tempat ini?
Rupanya kau mau menjajal jurusku.
Gusti Pati Tunggak Semi.
Tempat apa ini?
Semua berjalan sesuai dengan rencana kita.
Ya, sesuai dengan rencana kita.
Kurang ajar. Dia akan mengacaukan rencanaku.
Nimas Tirtawati.
Akhirnya kita akan berkumpul kembali.
Ada perlu apa kau kemari?
Lembah ini milik kami.
Sembarangan kamu bicara.
Tidak ada yang boleh memasuki wilayah ini.

Tidak ada yang bisa menghalangiku.
Sebaiknya kalian menyingkir.
Sebelum aku lumpuhkan.
Kalau aku menggunakan jurus-jurus andalanku.
Dia pasti bisa mengenaliku.
Tapi kalau tidak.
Dia akan mengalahkanku.
Apa yang harus aku perbuat?
Aku bisa saja kabur.
Tapi kalau aku melanjutkan.
Untuk mengikuti Pawitra.
Semua rencanaku bisa berantakan.
Kenapa dia tiba-tiba menyerangku di tempat ini?
Apa yang dia khawatirkan dariku?
Apakah ada kaitannya dengan Pawitra?
Siapa dia sebenarnya?
Kalau benar begitu.
Aku harus segera meningkusnya.
Aku
apa lah sebuah tempat ini
Aku

Dia aku habisi sekalian agar tidak merepotkan.
Aku tidak bisa meladeni jurusnya.
Lama-lama aku bisa kalah.
Sebaiknya aku pergi.
Dan dia juga mengenali jurusku.
Dia akan tahu siapa diriku.